Sama mereka aja. ART gue jam segini kayaknya udah tidur deh, Mon. Gue juga nggak enak kalau bangunin dia. Tolong ya, Mon. Bentar aja, please. Gawat, Mon. Boy balapan sama Dean. Gue sama Gary mau nyusul. Lo ikut ya. Kita kumpul di Rasuna Selatan.
Dia di mana? Mondi. Ian, Ger. Boy sama Dean balapan di mana? Lo berdua
Lo gak sama Boy sih? Lo tau Deyan kayak apa kan? Dia gak mungkin.
Nanti kalau Boy kenapa-napa gimana?
Ini bukan dari Boy langsung. Gue tau hal ini karena gue.
Ngeliat sosial media si Robi. Gue gak ngabarin gue apa-apa. Berarti lo berdua nggak tahu tentang balapan ini? Enggak.
Ngedate sama Reva. Coba gue cek videonya ya. Si Thomas ada di sana kok.
Caranya kita tahu mereka balapan di mana? Coba lihat lagi videonya. Bentar deh. Ini kayaknya Jalan Tanjung deh. Lu coba lihat jalanannya. Oh iya ya. Iya gak sih? Bener, Ger. Ini Jalan Tanjung. Gue dulu pernah balapan di sini. Gue harus kabarin Reva nih. Hah? Eh, Yan, gak usah. Ntar Reva ikutan panik, lo mau?
Gak mungkin, Yan.
Gak mungkin Deyan mau dengerin Reva.
Yang ada ntar mereka berdua jadi ribut.
Deyan gak akan berani macem macem di depan adiknya sendiri.
Aku kangen banget sama kamu, Es Balok.
Tapi kamu kenapa gak bisa dihubungin sih?
Sibuk banget perasaan.
Lagi ngapain sih di sana?
Emangnya kamu lupa ya punya pacar?
Sama es balok kenapa malah yang nelfon Ian?
Ada hal penting yang harus lo tahu.
Boy sama Dean sekarang lagi balapan liar.
Kok Boy gak ngasih tau gue?
Atau khawatir.
Dan yang harus lo tahu.
Terus posisi mereka di mana sekarang?
Gue gak tahu posisi persis mereka di mana sekarang.
Tapi kalau emang lo pengen susul gue.
Gue share lokasi gue sekarang gimana?
yaudah gue kesana sekarang ya
Yaudah, gue ke sana sekarang ya.

dian gimana dian
Tanjung sekarang.
Boy gak mungkin ngeladenin kalau Kak Deyan gak ngancem.
Kenapa harus kayak gini sih, Kak?
segini doang kemampuan lo
Dian, Dian, bangun Dian.
kirim ambulans sekarang ke jalan lima puluh tiga
Ada korban laka lantas di sini.
Guys, yakin gak sih mereka balapannya di sini?
Kok dari tadi gak muncul-muncul?
Gue yakin banget, Fak.
Gue sering balapan di sini.
Dan ini garis finishnya.
Tapi feeling gue gak enak, tau gak sih?
Gue takut mereka kenapa-napa.
Kayaknya mendingan lo jangan mikir kayak gitu deh.
Lo percaya aja kalau mereka baik-baik aja.
Tapi sorry nih sebelumnya.
Gue tuh cuma takut.
Boy itu dicurangin sama Dean.
Udah gitu Boy di sana kan cuma sama Thomas.
Jadi kalau misalnya ada apa-apa.